Sementara itu, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyatakan bocoran dua cuplikan video tentang vonis Ferdy Sambo menyesatkan.
Karena tidak utuh, diedit dan ditambah narasi sebagai judul.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyatakan hal ini setelah melakukan penyelidikan internal.
Pejabat Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Djuyamto, pada Jumat siang mengatakan
Hakim Wahyu Imam Santoso mengaku perbincangannya saat itu membahas hal normatif.
Terkait dengan ancaman pidana dari kasus pembunuhan berencana.
Pihak Pengadilan Negeri Jakarta Selatan meyakini bahwa Hakim Wahyu Iman Santoso bersama majelis hakim lainnya.
Bekerja dalam konteks profesional untuk mengungkap kebenaran berdasarkan fakta-fakta material yang ada.
Video TikTok tersebut hanyalah merupakan potongan atau editan yang ternyata.
Setelah kami klarifikasi kepada beliau, ya, kepada Pak
Wakil Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan tersebut.
Tidak menampilkan secara utuh pernyataan-pernyataan beliau.
Yang kedua, bahwa dalam pernyataan sebenarnya beliau berbicara secara normatif saja sebenarnya.
Menyangkut persoalan ancaman pidana di dalam tindak pidana pembunuhan berencana.
Maka beliau menyebutkan soal ancaman pidananya yaitu pidana mati.
Seumur hidup, 20 tahun, nah, itu yang beliau sebutkan sebenarnya.
Dan tidak ada berbicara soal pembocoran putusan.